Kenapa sampai gini?
Mikirin apa lagi?
Aku keluar. Aku nyari kamu tadi.
Emosional jadi ke trigger lagi.
Udah mendingan kamu balik ke kamar ya.
Kamu istirahat.
Kamu juga butuh istirahat.
Emang gak bisa aku di sini aja, Mas? Aku mau jagain mama juga.
Istirahat di kamar.
Kalau ada apa-apa panggil aku ya. Iya.
Saya nggak mau kamu sampai sakit. Nanti kalau kamu sakit.
Udah ma, udah ya.
Aku temenin di sini ya.
Sudah berapa bulan, Mbak, kandungannya?
Jalan 40 minggu, Mbak.
Semoga bayinya sehat dan lahir sempurna ya.
Amin. Terima
Ini kehamilan pertama saya.
Eh, itu di perutnya Tante Sofia.
Sedang dalam perjalanan menuju Jakarta.
Diduga tabrak lari, tapi mobil yang nabrak.
Ada dua orang korban.
Perempuan bernama Novia yang sedang hamil.
Dan seorang lagi pria bernama.
Perasaan.
Ke kamar sekarang, ke kamar ya.
Kamu ke kamar dengerin saya.
kamu bisa ke kamar kan
Kenapa mama nangis histeris seperti itu ya waktu lihat aku?
Gue udah telepon dokter Andi.
Dokter Andi lagi on the way ke sini.
Mir, sebenarnya kenapa sih?
Kok mama bisa histeris kayak gitu?
Gue juga gak ngerti.
Tadi pas gue dari kamar Rena, gue ngeliat Pak Bos sama Bu Bos tuh pergi ke ruang kerja.
Tapi gue gak ngerti mereka lagi ngapain.
Terus habis itu gak lama Bu Bos langsung histeris teriak teriak gitu.
Ke ruang kerja? Ada apa di ruang kerja Mas Al? Kenapa mama sampai histeris?
Aku harus cari tahu nih.
Apa yang dikerjain mama sama Mas Al di ruangan ini?
Sampai mama bisa pingsan dan histeris begitu.
Tumben Mas Al kunci ruangan ini.
Aku makin yakin ada sesuatu di dalam ini.
Sampai dikunci segala.
Padahal Mas Al lagi ada di rumah.
Biasanya nggak pernah kayak gini.
Eh.
Hah?
Oma lagi di kamar, lagi istirahat, ada dokter yang lagi datang, lagi ngobatin Oma.
Bener Rafa gak jatuh.
Yaudah, sekarang kita ke kamar ya, istirahat ya.
Bu Rosa ada di kamarnya, mari saya antar.
Permisi Pak Bos, dokter Andinya.
Tolong kamu keluar dan tutup pintunya.
Iya Pak Bos, permisi dok.
Kenapa sampai gini?
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.